Biasanya para pengguna notebook atau laptop mengandalkan keyboard atau touchpad.
Namun seiring kebutuhan waktu, fungsi laptop juga bisa berubah menjadi sebuah tablet.
Koresponden Radinal Nataprawira mengajak Anda untuk mengenal lebih jauh lagi.
Bagaimana convertible laptop bekerja.
Ini adalah laptop atau biasa yang dikenal MacBook.
Dengan sistem operasi OS X dengan Retina Display memiliki spek tinggi.
Ini juga laptop, tapi bukan laptop biasa.
Ini adalah ThinkPad Yoga 260 keluaran Lenovo menggunakan sistem operasi Windows 10.
Dari hardware atau perangkat keras, kedua laptop ini sangat berbeda.
Yang membedakan adalah itu laptop biasa dan ini adalah laptop convertible.
Convertible laptop adalah laptop yang dapat berubah menjadi tablet.
Atau dapat berubah menjadi mode.
Lainnya, seperti hybrid atau 2 in 1 seperti ini.
Seperti Anda lihat, layar MacBook ini juga bisa di-adjust sesuai dengan keinginan penggunanya.
Bisa di-adjust sampai sejauh ini.
Untuk tipe ThinkPad Yoga 260 ini memiliki beberapa mode.
Anda bisa menggunakannya seperti laptop pada umumnya.
Apa bedanya dengan laptop yang saya gunakan?
Tapi Anda juga bisa menggunakannya sebagai tablet.
Tinggal dibengkokkan seperti ini.
Ada juga stylus pen-nya.
Anda bisa menggambar seperti tablet.
Anda juga bisa menggunakannya seperti tenda.
Dan ini otomatis masuk keyboardnya rata seperti tablet pada umumnya.
Satu lagi yang membedakan laptop ini dengan laptop lainnya adalah
Ini bisa digunakan sebagai layar sentuh atau touch.
Kebanyakan pengguna laptop
Ingin menggunakan laptop sesuai dengan fungsinya.
Untuk mengetik sambil duduk seperti ini.
Tidak dibengkok-bengkokkan atau disentuh-sentuh layarnya.
Tapi jika Anda suka bepergian,
Laptop convertible seperti ini kayaknya lebih cocok untuk Anda.
Karena lebih fleksibel, bisa dijadikan tablet seperti ini.
Bisa digunakan satu tangan, lebih ringan.
Kadang convertible laptop hanya berupa gimmick dari produsen untuk menjual unit lebih banyak.
Tapi tetap saja pengguna lebih menggunakan laptop sesuai dengan fungsinya.
Ya mungkin convertible laptop tidak cocok dengan semua orang.
Tapi setidaknya memberikan pilihan bagi orang yang sudah bosan dengan laptop konvensional.
Masuk akal.
Radinata Prawira, Jakarta.